Kita ini anak serigala yang sebenarnya.
Mental kita nggak serendah itu.
Biasain untuk lakuin segalanya itu sendiri dulu.
Sebelum kita bikin repot orang lain.
Karena urusan kita.
Apalagi kalau mereka itu sahabat kita sendiri.
Kita mau ke mana, Mon?
Kita ke base camp serigala.
Bibi teh pengen ketemu dulu.
Kalau nggak ketemu dulu nanti takut ada apa-apa.
Namanya orang udah tua ya umroh.
Takut bibi gak ketemu deui, Den.
Bibi gak usah mikirin Boy di sini.
Boy kan bisa nyuci baju sendiri.
pokoknya bibi tenang aja ya
Bibi hampura nya Dan nya.
Bibi gak perlu minta maaf sama Boy.
Bibi teh besok, Den.
Rencana teh bibi mau naik bus.
Besok Boy anterin sampai terminal ya, Bi, ya.
Bibi teh kudu diantarkeun.
Udah kan Aden teh besok teh kudu sakola.
Bibi tenang aja.
Pas balik teh bibi berangkat.
Aden balik sorangan. Aduh.
Udah bibi mah naik angkot wae.
Naik atau naik taksinya.
Bi, pokoknya Boy maksa pengen anterin Bibi.
Soalnya bibi pasti ribet kan bawa barang banyak.
Boy anterin ya.
Bibi mah teu bisa ngalawan ka Aden mah.
Nuhun nya.
Boy istirahat dulu, Bi.
Mau bibi bikinin apa tuh?
Gak usah, Bi. Udah minum susu tadi.
Ya udah atuh sok istirahat.
Emang kamu gak kangen sama aku?
Kasian banget sih kamu.
kasian banget sih kamu
Ya, sebenarnya aku nelfon kamu tuh aku mau ngomong.
Kalau sekarang aku tuh lagi dirawat di rumah sakit.
Oh, jangan sekarang deh.
Soalnya sekarang aku harus istirahat.
Total dulu aku kena penyakit tipes soalnya nih.
Rumah sakitnya di mana?
Nanti kamu ke sini.
Gak mungkin dia ngomong sama sepupunya kayak gitu.
Gimana cara cari taunya ya?
Kok gue jadi mikir yang enggak-enggak sih?
Seharusnya tuh gue doain dia biar dia cepet sembuh.
Dan gue harus fokus sama kejuaraan bela diri terbuka.
Basecamp segala udah disalahgunain sama Rio.
Sekarang basecamp dipakai buat berjudi.
Iya bener, Mon.
Bener kata si Ivan.
Gue denger juga ada kabar kalau base camp serigala kita udah buat transaksi narkoba.
Pokoknya kita harus rebut lagi base camp Serigala, Mon.
Kita harus balikin anak serigala yang sebenarnya baik supaya nggak terpengaruh sama Rio, Mon.
Ya mungkin kita harus minta bantuan sama Boy.

Kenapa enggak, Mon?
Ini kan demi kebaikan kita juga.
Dan kita bisa bergabung sama Warrior.
Dan kalau kita bergabung juga mereka nggak bakal bisa berkutik, Mon, lawan kita.
Kita ini anak serigala yang sebenarnya.
Mental kita nggak serendah itu.
Biasain untuk lakuin segalanya itu sendiri dulu.
Sebelum kita bikin repot orang lain.
sekarang urusan kita
Apalagi kalau mereka itu sahabat kita sendiri.
Kita ke base camp serigala.
Lo semua kenapa?
Kalau nggak ada yang mau ikut gue.
Lo semua boleh pulang.
Sama anak serigala yang sebenarnya.
Sama anak gadungan ini.
Ini base camp udah jadi milik kita.
Lo sama gua sekarang.
Bilang aja kalau takut.
Lo berani kalau ada guru doang.
Nerima tantangan mereka?
Satu lawan satu.
Lo harus ngambil tantangan ini.
Lo harus ingat, di sini bukan cuma kita aja.
Tapi ada anggota geng serigala yang lainnya.

Aku
Wah.

Jelas kan? Lo bisa pergi dari sini sekarang.
Tempat ini bakal jadi base camp serigala.
Gue juga banyak anak buah.
Gue gak takut lawan lo.
Lo udah kalah sama Mondi.
Berarti Mondi sekarang yang jadi ketua geng serigala.
Apa kata lo?